Akibat diguyur hujan deras, jalan Trans Papua yang menghubungkan wilayah Nabire dengan Kabupaten Dogiai
Terputus tertutup longsor hingga sepanjang 50 meter dan dalam 50 meter.
Longsor ini terjadi akibat hujan deras yang menerjang Kabupaten Nabire, Papua Tengah pada Senin sore. besar di Damen ini.
Terjadi pada Selain memutus jalan Trans Nabire Paniai, longsor juga menutup badan jalan sehingga tak bisa dilalui oleh kendaraan.
Saat ini pemerintah Provinsi Papua Tengah berupaya melakukan perbaikan jalan agar kembali normal.
Pasalnya, Jalan Trans Nabire merupakan satu-satunya jalur yang digunakan menuju Dogiai, Deiyai, dan Paniai. Yo, selamat sore kawan-kawan.
Ya, ini longsoran besar di